Pengesahan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana KUHP baru yang salah satu pasalnya mengatur tentang hubungan seks di luar nikah cukup menghebohkan dunia internasional.
Bahkan pemerintah Australia mengeluarkan peringatan bagi warganya yang melakukan perjalanan ke Indonesia.
Penerbitan travel warning ini pun juga langsung direspon oleh Angkasa Pura I selaku pengelola Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali.
General Manager Angkasa Pura I Handi Heryudhitiawan mengaku pihaknya akan melakukan evaluasi harian terhadap jumlah penumpang.
Khususnya para wisatawan dari Australia yang datang melalui Bandara Ngurah Rai.
Kajian ini dilakukan untuk memastikan dan mengetahui secara benar ada tidaknya dampak dari travel warning tersebut terhadap jumlah kedatangan pelancong dari negeri kanguru.
Sebelumnya pada 8 Desember, pemerintah Australia mengeluarkan travel warning.
menyusul pengesahan kualitas dan kemampuan penumpang yang diperlukan untuk mengembalikan kembali ke negara

Sementara lebih dari 1 juta orang Australia mengunjungi Indonesia setiap tahun dengan Bali sebagai tujuan terbanyak.
Sejauh ini kami akan terus berkoordinasi dengan kawan-kawan stakeholder di lingkungan bandara seperti maskapai, dinas pariwisata.
Kemudian juga dari otoritas bandara melihat apakah memang ini berimplikasi terkait dengan jumlah penumpang yang masuk, khususnya dari Australia.
Kalau memang tadi ada travel warning dari Australia seperti itu, ya.
Kami akan lebih memfokuskan lagi nih dari 5 maskapai ya, yang memberikan layanan penerbangan ini Australia, Bali. Seperti itu.
Sementara Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno memastikan.
Hingga saat ini belum ada pembatalan perjalanan wisata dari wisatawan asal Australia ke Indonesia.
Menparekraf meminta perwakilan Indonesia melalui kedutaan besar di Australia untuk melakukan sosialisasi.
Jika pemerintah Indonesia menjamin privasi, keamanan, dan kenyamanan wisatawan.
Mancanegara selama berwisata di Indonesia. Untuk pasar utama kita seperti Australia, India, Singapura, Malaysia, Inggris dan Amerika, kita tetap pantau, kita aktivasi perwakilan.
Perwakilan di sana untuk aktif mensosialisasikan bahwa wisatawan.
Indonesia ini karpet merah. Mereka.

Sandiaga Uno usai menghadiri acara Vegan Festival di Exhibition Hall Grand City Surabaya pada Minggu sore.
Juga menyatakan Kementerian Pariwisata terus berupaya menjaga bangkitnya wisata Indonesia.
Pada tahun ini, jumlah wisatawan mancanegara yang datang mencapai 5 juta orang.
Atau melebihi target.
Dua kali lipat dari estimasi yang diperkirakan sebelumnya. Tim Liputan CNN Indonesia.